Inilah video amatir yang merekam sebuah mobil pick-up.
Berada di dasar jurang sedalam 10 meter.
Warga berupaya memberikan pertolongan.
Dengan mengevakuasi korban serta barang bawaannya.
Kecelakaan ini terjadi di jalur Malatiro,
Kecamatan Tabulahan, Kabupaten Mamasa, Sabtu pagi.
Pick up modifikasi dengan nomor polisi DD 1682.
M melaju dari arah Mamuju tujuan Tanah Toraja.
Pickup yang dikemudikan sopir bernama Dani ini.
Membawa 5 penumpang yang masih satu keluarga.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Namun sang sopir dan penumpang menderita luka ringan.
Sebuah mobil menabrak bagian belakang.
Bus angkutan umum di jalur tol Cipali.
Kilometer 111 wilayah Subang, Jawa Barat, Sabtu sore.
Dari rekaman video amatir, terlihat mobil itu menabrak.
Bagian belakang bus Prima Jasa.
jurusan Bekasi Cirebon saat sedang menurunkan.
Dan menaikkan penumpang di jalan tol.
Warga dan pengendara lain membantu korban selamat.
Diturunkan ke bahu jalan.
Dalam kecelakaan ini, dua orang tewas di lokasi kejadian.
Dan empat lainnya, termasuk dua anak-anak,
Mengalami luka berat dan luka ringan.
Semua korban kecelakaan dibawa ke RSUD Subang.
Sementara kedua kendaraan dievakuasi ke pos derek tol Cipali.
Kasus kecelakaan maut ini kini ditangani oleh unit.
Laka Lantas Polres Subang.
Sebuah mobil bak terbuka terjun ke saluran air.
Di Jalan Warakas 5, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Sabtu petang.
Mobil yang tengah mengangkut sepeda motor baru ini.
Terjun bebas setelah menabrak pembatas saluran air.
Sang pengemudi yang ternyata bukan sopir aslinya ini.
Hilang kendali saat diminta warga untuk memindahkan mobilnya.
Karena pengemudi asli sedang mengantar sepeda motor.
Sang kernet yang berada di dalam mobil mencoba.
Alhasil, mobil hilang kendali dengan berakhir tercebur ke saluran air.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun dua unit sepeda motor baru yang belum dikirim ke pembelinya.
Justru mengalami kerusakan.
Kini kasusnya ditangani Satlantas Polres Jakarta Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.